Siapa pun yang menikmati, menerima dan menggunakan hasil korupsi akan ditelusuri dan bisa terjerat pidana.
Apakah orang terdekat Harvey mungkin bisa terjerat dalam kasus korupsi Timah ini?
Kita bahas bersama ahli hukum tindak pidana pencucian uang,
Ia juga Dewan Pertimbangan Masyarakat Hukum Pidana dan Kriminologi Indonesia, Yenti Garnasih.
Bu Yanti, jadi apakah ada kemungkinan keluarga dari Harvey termasuk istri Sandra Dewi
Yang juga merupakan artis ini akan diperiksa dalam kasus korupsi Timah?
Ya, itu saya kira kalau ada korupsi ya, apalagi sampai 271 triliun, itu pasti harus menggunakan TPPU.
Nah, ketika menggunakan TPPU itu apa?
Bukan ada kemungkinan, sangat harus ya, sangat harus orang terdekatnya.
Atau aliran dana dari tersangka korupsi itu ke mana saja, nanti akan kelihatan.
Dan saya kok belum mendengar ya bagaimana tentang respon PPATK tentang hal ini.
Karena itu kan terjadinya 2015 sampai sekarang, sampai kemarin itu ketahuan.
Nah, ini kok belum ada. Jadi nanti bisa Kejaksaan Agung bisa langsung menanyakan kepada yang bersangkutan.
Yang tersangka ini, Harvey ini, berkaitan dengan rekeningnya.
Nanti akan kelihatan dari rekeningnya itu dia mengirim ke mana saja.
Atau semua kegiatan kegiatan dia yang melibatkan transaksinya.
Jadi bukan hanya sekedar kalau korupsi.
Kemarin kan hanya sekedar mendatangi rumahnya, kemudian menggeledah dan kemudian menyita bawa sitaan.
Tapi kan itu tidak signifikan.
Yang paling signifikan adalah uang hasil kejahatan dari 271 triliun entah berapa orang itu.
Itu ke mana saja dan siapa ya orang terdekat pasti nomor satu yang akan dimintain keterangan.
Termasuk pihak keluarga, istri gitu, atau suami misalnya.
Kalau ada misalnya dalam hal ini tindak pidana korupsi.
Kemudian orang melakukan tindak pidana korupsi.
Kemudian pelaku orang tersangka korupsi itu akan mengalirkan ke mana.
Mengalirkan itu adalah tindak pidana aktif dari TPPU.
Nah, kemudian ada tindak pidana pasif, yaitu yang menerima.
Dan siapa yang paling potensi menerima?
Orang terdekatnya termasuk keluarganya, istri atau anaknya.
Oke, Bu Yenti, ini kan perannya dari Harvey.
Makelar ya Bu ya, pihak ketiga gitu ya.
Nah, ini sebenarnya untuk mengatur pertambangan ilegal.
Meminta dana dari pihak-pihak smelter.
Untuk kemudian dibalutnya dengan CSR.
Selain tujuan pribadi untuk menguntungkan diri sendiri.
Sebenarnya ada lagi nggak tujuan yang ingin disasar dari para tersangka ini?
Ini kan sebetulnya kan pertambangan ini awalnya tidak ilegal.
Ilegal ya, hanya kemudian ada orang-orang tertentu.
Bahkan menghubungi mantan direktur dan direktur yang sedang jalan.
Itu kemudian agar memberikan peluang untuk kerjasama perusahaan-perusahaan lain ya.
Dan ternyata juga perusahaan itu perusahaan-perusahaan cangkang.
Yang kemudian dengan izin itu.
Mereka melakukan penambangan di luar kawasan yang diizinkan.
Karena kan di luar izinnya.
Ini ada penambangan liar artinya gitu kan.
Belum lagi penambangan yang tidak liar tadi.
Itu kan biasa kalau sudah ada izin.
Perusahaan smelternya yang menggunakan itu perusahaan itu.
Kemudian dia membuat sistem smelternya.
Kemudian ini nanti juga ada ekspornya.
Banyak sekali siapa saja yang menikmati gitu ya.
Dan kemudian dari hasil penyewaan.
Kan menyewakan peralatan juga proses.
Proses tentang tata niaga komoditas timah ini.
Kemudian ada penyewaan peralatan-peralatan.
Uang penyewaan. Pasti ini ada backing yang kuat juga ya Bu di dalamnya ya?
Ini kejahatan ini adalah kejahatan.
Pembatasan wilayah yang lebih dari yang diizinkan.
Sekitar kerusakannya itu sekitar 4 kali.
DKI gitu ya. 4 kali DKI itu besar sekali.
Sementara Hongkong saja itu hanya sebesar Jakarta Selatan.
Kerusakan korbannya itu seperti itu.
Nah, segitu besarnya seperti itu.
Artinya gini, negara ini kan ada pengawasnya ya.
Ada mekanisme siapa sih pengawas-pengawasnya.
Bagaimana kalau izin itu kemudian disalahgunakan?
Jadi tidak hanya berhenti sampai di 16 tersangka ini ya Bu ya.
Sangat. Kalau ada TPPU-nya bisa jadi dua.
Tadi kan harus dilihat juga sama keluarga terdekat ya gitu.
Nah, tapi gimana caranya membuktikan antara tindakan TPPU
Dengan mungkin gaya hidup dari masing-masing tersangka.
Berpergian ke luar negeri dengan menggunakan pesawat mewah dan lain sebagainya.
Gimana itu Bu untuk menelusuri mana TPPU dan mana yang uang pribadi?
Ini, jadi kan nanti kan dari dia keterlibatan dia dengan korupsi.
Pasal 2, pasal 3, data pasal 11 Undang-Undang Korupsi.
Terlibat itu kan nanti akan kelihatan tuh alirannya, aliran dananya.
Misalnya keluar untuk pelesiran, keluar untuk kalau nggak salah kan.
Sempat membelikan, waktu itu menjadi sorotan ya.
Membelikan hadiah ulang tahun berupa private jet ya.
Itu kan sebetulnya sesuatu yang suspicious transaction.
Suspicious, sesuatu yang unusual, yang tidak biasa, yang mencurigakan gitu ya.
Nah, ini kelihatannya kita harus mengedukasi masyarakat ya.
Jangan kita terpukau dengan istilah-istilah bahwa ada yang flexing.
Kemudian Crazy Rich dan sebagainya.
Kita mulai harus mulai peka, mungkin mekanisme tertentu peka.
Ya, itu memang mekanisme TPPU adalah seperti itu untuk negara melakukan satu tindakan-tindakan tertentu.
Dilihat dengan penyelidikan ini siapa, bagaimana.
Jadi jangan masyarakat juga dibuaikan, dibuat terpukau dengan orang kaya sekali.
Dan dibiarkan akhirnya seperti ini. Sudah terlalu lama ini.
Dan yang paling penting juga bukan hanya tindak pidana korupsi.
Tapi aliran tindak pidana pencucian uangnya juga harus ditelusuri ya.
Harus saya kira Kejaksaan Agung sudah sangat biasa itu.
Harus dia cari sampai siapa, uangnya ke mana alirannya dan bisa kembali kepada masyarakat.
Bu Yeni Garnasih, terima kasih untuk informasinya sore hari ini di Kompas Petang. Saya selalu, Bu.